Beraninya sama perempuan. Keroyokan lagi. Ya pasti menang lah kalian. Nggak tahu malu. Siapa kamu? Kenapa mencampuri urusan orang lain? Gua malu ngeliat kalian. Satu cewek dikeroyok. Eh, Papa. Pa. Papa. Pa, minta duit, Pa. Buat apa, sayang? Buat beli baju baru. Bukannya baju kamu masih banyak di lemari? Tapi baju aku tuh semua udah ketinggalan zaman, Pa. Aku pengen beli baju yang model anak sekarang, biar aku nggak kalah sama anak-anak yang lain.
Ntar malah nyesel dua kali lu.
Tadi gue ketemu sama cewek sombong juga, Jok.
Tapi malah dia yang maki-maki gue.
Kurang ajar kan?
Jadi panen kali ini gagal lagi?
Sawah kering karena tidak mendapat suplai air dari waduk yang juga kering.
Jadi benar-benar tidak ada panen, baik padi maupun sayuran.
Warga bisa kelaparan.
Sekarang saja sudah ada warga yang kelaparan.
Papa lagi ngelamun ya?
Ngelamunin apaan sih, Pa?
Papa lagi mikirin musim kemarau.
Kalau musim kemarau ini panjang seperti tahun lalu.
Warga akan menderita kelaparan dan wabah penyakit lagi.
Papa seperti kepala negara aja, sibuk mikirin nasib warganya.
Memang seharusnya begitu.
Karena kan Papa itu tokoh yang dihormati di sini.
Warga sudah semakin menderita. Berhari-hari mencari air tidak pernah ketemu.
Jangankan untuk mandi.
Untuk minum dan masak pun tidak ada.
Bahkan dari sumbernya pun benar-benar kering.
Tuan Brawijaya, bagaimana kalau kita mencari orang yang bisa mengatasinya?
Oke, kalau begitu kamu cari orang tersebut.
Jadi sebaiknya apa yang harus kami lakukan, Pak Kiai?
Setelah itu, menantang sang penguasa kesengsaraan.
Selama dia ada,
Selama itu pula kalian sengsara.
Tapi bagaimana cara mengusirnya, Pak Kiai?
Meminta tolong pada anak muda yang bernama Joko Seger.
Bila memang benar ada yang bernama Joko Seger bisa mengatasi masalah kekeringan di desa ini.
Saya berjanji akan menikahkan anak tunggal saya yang bernama Roro Anteng dengan Joko Seger.
Siapa yang datang?
Ngapain kamu datang ke sini?
Oh, akhirnya setuju juga ya mau minta upah.
Mau minta ganti rugi ya?
Gimana? Sudah dapat?
Ini dia orangnya.
Dan ini sahabat baiknya, namanya
Kalau gitu, mari-mari, masuk yuk.
Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih kepada kalian berdua.
Terutama kepada kamu, Joko Seger.
Karena kamu sudah bersedia ingin membantu menyelamatkan rakyat dari penderitaan panjang.